Informasi berikutnya, Ketua KPU Hasyim Asy'ari, Saudara, kemarin menjalani sidang etik di DKPP.
Terkait aduan dugaan perbuatan asusila terhadap anggota panitia pemilihan di luar negeri atau PPLN.
Dalam kasus ini, DKPP juga memanggil selebritas Deddy Mahendra alias Desta.
Ketua KPU Hasyim Asyari sebagai pihak teradu menyatakan.
Telah membantah tuduhan dugaan perbuatan asusila terhadap pengadu atau anggota PPLN.
Hasim jelaskan Desta ikut dipanggil sebagai pihak terkait dalam kasus ini.
Hasim juga menambahkan dirinya dituding meminta ucapan ulang tahun kepada Desta untuk diberikan pada pengadu.
Rekaman video dianggap pengadu sebagai upaya merayu.
Siap semua dan kemudian.
Intinya apa yang dituduhkan atau apa yang dijadikan dalil.
Aduan kepada saya bantah semua.
Teman-teman pasti ada membaca atau menulis berita kan bahwa ada apa namanya pekerja entertainment.
Yang kemudian ikut dipanggil menjadi pihak terkait.
Itu yang kira-kira tuduhannya bahwa ada ucapan selamat ulang tahun kepada.
Kepada pengadu yang itu kemudian dituduhkan bahwa seolah-olah yang mengkreasi saya.
Dan itu dilakukan dalam forum resmi.
Nah, situasi benar atau tidak kan saya bantah di dalam persidangan.